Guru Besar Bidang Seismologi Institut Teknologi Bandung atau ITB,
Sri Widiantoro mengatakan.
Ia dan sejumlah peneliti lain di ITB.
Melakukan riset sebagai tindak lanjut.
Setelah adanya penemuan jejak paleotsunami atau tsunami purba.
Di wilayah selatan Pulau Jawa.
Penemuan paleotsunami ini mengindikasikan
Di wilayah tersebut pernah terjadi gempa besar.
Yang sering disebut megathrust.
Riset yang dilakukan Widiantoro
Beserta peneliti lain ini dimulai sejak awal tahun 2019.
Widiantoro mengatakan riset yang mereka lakukan.
Berdasarkan sebaran epicenter atau pusat gempa.
Di mana ada wilayah sepi gempa atau disebut seismic gap.
yang berpotensi melepaskan gempa dengan magnitudo besar.
Memang hal itu terlihat dengan jelas di selatan Jawa itu ya.
Jadi dari situ kami lakukan penelitian lebih lanjut.
Tidak hanya menggunakan data gempa.
Tetapi menggunakan data GPS juga.
Untuk melihat apakah di zona yang sepi gempa tadi.
Lempengnya bergerak pelan-pelan.
Yang disebut dengan slow sleep.
Atau mengalami locking, terkunci.
Begitu ya, tidak bisa bergerak.
Lalu ini kan bahaya ini kan.
Kalau nggak bisa bergerak.
Pas bisa menjadi gempa yang besar.
Ditemukan adanya potensi tsunami dengan tinggi maksimum.
Mencapai 20 meter di wilayah pantai selatan Jawa Barat.
Sementara wilayah pantai selatan Jawa Tengah dan Jawa Timur
Berpotensi terjadi tsunami dengan tinggi maksimum 12 meter.
Ini harus saya garis bawahi.
Bahwa yang 20 meter itu tinggi maksimum. Ya.
Ini sering di pemberitaan.
Hanya dipotong 20 meter.
Nah, ini kan beda sekali artinya.
Tinggi maksimum 20 meter itu.
Di suatu tempat di selatan Jawa Barat ya.
Persisnya ada di paper itu.
Nah, itu kalau sebelah barat.
Pecah ya, dengan magnitudo kira-kira
8,7. Nah, kalau sebelah
Timur, segmen megathrust sebelah timur.
Yang pecah di selatan Jawa Timur dan sebagian.
Jawa Tengah.
Kalau magnitudonya 8.
Itu tinggi maksimumnya 12 meter.
Kalau dua-duanya pecah,
Bersamaan barat dan timur.
Tinggi maksimumnya tetap di barat 20 meter.
Di timur 12 meter.
Di antaranya itu rata-rata 4,5 meter tepatnya.
Ya, rata-ratanya. Nah, seperti itu.
Jadi beda sekali kan dengan berita yang
Tinggi tsunami 20 meter mengancam.
Nah, ini kan padahal suatu hasil simulasi.
Bukan prediksi ya. Terima kasih.
Widiantoro berharap hasil penelitian ini bisa menjadi pengingat.
Agar pemerintah bisa melakukan mitigasi bencana.
Secara lebih komprehensif.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat melalui Badan Penanggulangan Bencana Daerah.
BPBD menyatakan telah mengetahui.
Adanya potensi ancaman aktivitas gempa disertai tsunami.
Maksimal 20 meter di selatan Jawa Barat.
Hal tersebut berdasarkan riset-riset yang dilakukan sebelumnya.
Selain itu, berdasarkan peta rawan bencana Provinsi Jawa Barat,
Yang menunjukkan seluruh garis pantai di selatan Jawa Barat.
Berada di zona merah atau berpotensi tsunami.
Nah, dari 105 itu apa kegiatan yang kita lakukan?
Pertama, melakukan edukasi dan sosialisasi kepada perangkat desanya.
Yang kedua juga sosialisasi ke sekolah-sekolah di 105 desa itu.
Sampai ke kegiatan simulasinya.
Kemudian pemasangan rambu-rambu evakuasi.
Nah, yang di luar ekspedisi itu kita juga dengan bantuan BMKG.
Dan instansi lainnya memasang early warning system EWS.
BPBD mengimbau masyarakat untuk tetap tenang terkait dengan hasil penelitian ITB tersebut.
Pasalnya, hingga kini belum ada ilmu ataupun teknologi.
Yang dapat mendeteksi kapan terjadinya gempa dan tsunami.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.